Istirahat aja ya, nggak usah ikut mastiin. Ustadz Musa yang mulai dari satu bakal mastiin kalau.
Berhenti nggak? Berhenti. Aduh, berisik. Hei. Aduh. Haikal.
Kok dari tadi?
Aku gak ngerasain getaran gempa deh.
Kok dari tadi aku ngerasain gempa.
Yaudah yuk kita keluar aja.
4.
Gempa, gempa, gempa, gempa.
Ada gempa.
Hah?
Ustadz.
Ini anak-anak pada berisik.
Loh, pada ngumpul.
eh tenang tenang tenang semuanya tenang
Lukman, Lukman udah.
Cukup, cukup ya, semuanya tenang ya.
Gempa itu ternyata tidak ada.
Ya, coba sekarang kalian rasakan.
Gak ada gempa kan?
Bener apa yang dibilang Ustadz Ridwan.
Ini semua itu cuma akal akalannya Haikal aja kok.
Ini ulahnya si Haikal semua.
Ya udah, sekarang kalian semua istirahat ya.
Lebih baik sekarang.
Ustadz menjaga para santriwan dan santriwati untuk masuk ke kamar ya.
Emang Ustadz Musa mau ke mana?
Mau mengejar cintanya Ustazah Bella.
Sebentar, tadi saya ngomong apa?
Mau mengejar cintanya Ustazah Bella.
enggak mungkin eh hsshhhh
Ini bisa bisanya Ustadz Ridwan aja nih.
Ah, bisa aja kalau bercanda.
udah saya mau mengejar haikal dulu ya
Mana sih Haikal?
Eh, Lukman, kamu lihat teman kamu bertiga tuh.
Lagi sakit diberisikin itu makin sakit.
Lagian kalian kenapa ke sini?
Kan tadi Ustadz Ridwan udah bilang istirahat di kamar.
Eh, malah ngikutin.
Ini Pak Ustadz.
Kita mau pastiin ini beneran gempa atau enggak.
Dan kita nggak terima, Pak Ustadz.
Masih aja penasaran.
Kan tadi udah dibilang gempanya tuh bohongan.
Semua gara-gara Haikal.
Udah kalian istirahat aja.
Ya nggak usah ikut mastiin.
Ustadz Musa yang mulai dari satu bakal mastiin.
Kalau Haikal itu pelakunya.
Udah, kalian di sini Ustadz.
Udah ngejar Haikal ya.
Ya terus mesti diapain kalau sakit?
Yang ada ustadz yang sakit.
Gendong kalian bertiga.
Ya ilah pade.
Apa emang namanya di dapur berdua?
Ya kan kasih tahu.
Biasanya kalau sampah udah banyak.
Yang namanya di dapur yang kerja berdua.
Gempa, gempa, gempa. Ogah, ogah saya, Bang. Ayo,
Apa salah saya? Apa salah saya? Aduh.
Gempa di mana? Di mana?
Gempa. Di mana?
Enggak ada gempa, Pak De. Enggak ada gempa, kamu teriak-teriak gempa, gempa, gempa. Kamu mau Pak De kamu yang
Jangan nih. Enggak, Pak De, enggak, Pak De. Enggak mau, Ya Allah, Haikal. Jadi kagak ada gempa, Pak De? Enggak ada, Bu. Enggak ada. Ini Haikal iseng aja. Ih, kamu nih.
Gak sayang sama Pakde? Sayang Pakde. Kapan sih kamu berhenti jahil, berhenti usil? Hah? Lihat tuh.
Kasihan tuh positif. Sampai jantungan begitu. Ntar kalau meninggal gimana? Innalillahi, cepet amat, cepet.
Udah gak punya warisan lagi. Waduh, udah awarahum dong saya. Haikal, jangan begitu apa toh?
Ya Allah, kita kan berdua udah pada tua. Ini masa Allah, jangan diledek-ledekin mulu ngapa? Udah.
Minta maaf ya, Pak De. Ya udah, sekarang Pak De maafkan. Tapi nanti kamu berbuat lagi.
Iya, kudu begitu manusia mah. Ya udah, sebagai hukumannya bantuin Pakde buang sampah.
Enak itu namanya.
Udah Pak deh, nih minum dulu. Saya mau cuci piring.
Positi, kalau gelasnya segede gini, bibir saya segede apa?
Gimana dong? Sabar ya. Waalaikumsalam. Eh, Pak De. Ustaz.
Pak Ustadz sama santri yang lain. Khususon sama Pak Ustadz Musa dan Pak Ustadz Ridwan. Paham?
Cium tangannya, cium. Sama teman-teman tuh.
Sekarang jangan nakal lagi. Dengerin apa kata Pak Ustadz. Paham? Paham, Pak De. Haikal. Haikal minta maaf ya.
Ustaz Ridwan, Ustaz Musa. Soalnya Haikal kesel sama si Sobri, suruh-suruh terus, mentang-mentang dia sunat.
Iya Haikal, Ustadz udah maafin kamu, tapi bukan begini caranya membalas kekesalan ya. Ya Ustadz.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita untuk menjadi seorang yang pemaaf, ya, penuh.
Dengan cinta dan penuh dengan kasih sayang. Iya, Pak Ustadz, Haikal ngaku salah. Dan sifat memaafkan itu.
Tidak identik dengan kehinaan dan ketidakberdayaan. Justru malah sifat memaafkan itu adalah sifat yang
Mulia, sifat dengan kekuatan hati, dengan kebesaran jiwa, serta dengan lapang dada. Rasulullah.
Pernah bersabda, dan tidaklah Allah menambah seorang hamba dengan kemudahan untuk meminta.
Maaf kecuali Allah memberinya izah atau kemuliaan. Hadis riwayatmu Muslim. Nah, sekarang Ustadz minta.
Kamu minta maaf lagi sama teman-teman kamu ya. Maaf ya teman-teman, Haikal salah, Haikal ngaku salah, Haikal nggak ulangin.
Sudah berbuat kesalahan terus. Minta maaf saja kau.
Butet, kalau ada orang yang udah minta maaf, maka kita wajib.
Memaafkan. Memaafkan ya. Kita nggak boleh menuntut balas loh. Ya udahlah, Pak Ustadz. Haikal, kau kami maafkan. Ya kan, please, ayo. Afwan. Iya.
Lilis juga maafin kok. Nah, tapi jangan diulangi lagi. Diam kau. Ya tuh, dengar kal, kata Butet. Jangan diulangi lagi.
Kita dari mana nih?
Kalian masih marah ya?
Sama kita berdua.
Kayaknya bisa geseran dikit nih.
Geser Indra dikit ya.
Indra. Indra.
Asalnya apa tuh?
Asal kamu kasih kita.
Makanan dan minuman yang terenak.
Tapi kalian tutup mata ya.
Kalau buka matanya bintitan.
Sobri. Eh, jangan lihat.
Enggak, tunggu ya, tunggu ya, tunggu ya, tunggu ya.
Lukman, Lukman.
Dah, buka mata Anda. Wow.
Ini baru kesukaan aku.
Yaudah kalau gitu kita mau keluar dulu ya.
Yuk, kita makan ya.
Oke, makan aja yang enak.
Tapi kok kayak kenal makanannya?